Potensi orang-orang di luar partai yang tidak punya grip kuat di partai.
Tapi potensial itu masih ada ruang nggak dalam skala politik Indonesia kekinian?
Jadi sebenarnya saya ingin memperkuat lagi ya Mas Vito sampaikan.
Yang saya sebut dengan tidak punya partai itu yang benar Mas Vito bilang, tidak punya grip.
Jadi saya tidak punya partai dalam artian saya tidak punya grip memang yang kuat di partai untuk menentukan.
Nah, kalau ditanyakan seperti tadi, menurut saya kemungkinan itu ada.
Bisa saja dan mungkin saja ke depan itu para calon pemimpin.
Yang bukan dari partai itu akan semakin banyak.
Dan ini bisa baik dan bisa buruk.
Kalau kita sebagai bangsa itu menyepakati bahwa salah satu fungsi dari partai adalah menciptakan kader kader pemimpin.
Maka ini lampu kuning.
Tapi kalau kita bicara dalam konteks yang lain atau perspektif yang lain bahwa.
Oh, ternyata berpolitik itu telah menjadi sesuatu yang common di seluruh.
Sehingga para profesional dan yang bukan di partai.
Itu juga bisa menumbuhkan talenta kepemimpinan yang diakui oleh masyarakat.
Jadi menurut saya tergantung bagaimana kita membacanya.
Tapi khusus untuk partai politik ya mungkin ini juga pengingat ya bahwa.
Harus ada upaya upaya lebih kuat lagi agar kaderisasi di partai politik.
Proses melahirkan pemimpin itu bisa lebih maksimal lagi ke depan.
Nah, pengalaman yang terjadi sekarang.
Partai politik memilih calon yang bukan kadernya.
Atau bukan orang yang berkeringat di partai politik.
Atau tidak punya grip yang kuat di politik.
Last minute ternyata popularitasnya tinggi dan potensial untuk menghasilkan kemenangan.
Itu menurut Anda ideal nggak sebenarnya?
Karena kan seharusnya gini.
Kalau nggak jadi.
Laboratorium yang menghasilkan kader politik yang baik.
Paling tidak dia menjadi lembaga talent scout yang baik.
Mencari orang-orang anak-anak bangsa yang punya potensi.
Tapi tidak berpartai untuk diajukan sebagai pemimpin bangsa.
Saya kok ragu ya istilah bahwa kepepet itu.
Saya yakin bahwa semua partai yang bertanggung jawab itu pasti melakukan survei berkala.
Ya, dia selalu melakukan survei berkala di masing-masing daerah.
Dan dari situ sebenarnya.
Sudah dipetakan kira-kira tokoh masyarakat siapa yang punya potensi.
Untuk bisa menjadi pemimpin di daerah itu.
Jadi mungkin saja yang ditertangkap oleh publik itu prosesnya tiba-tiba.
Tapi saya yakin partai yang baik itu selalu seperti tadi.
Talent scouting walaupun diam-diam dan secara internal.
Ini kan mimpi kita kan menciptakan konvensi ala Partai Demokrat dan Republik di Amerika.
Yang semua orang terbaik di.
Partai atau punya afiliasi partai.
Atau kemudian mengatakan bahwa dia Republik atau Demokrat.
Maju dan kemudian dipilih.
Ini kan enggak, last minute 6 jam.
Kata orang tunggu 6 jam, 6 jam itu baru dikunci namanya katanya.
Sampai sejauh ini nama itu baru ada di Lauhul Mahfuz.
Apa namanya, hanya Tuhan dan ketua partai yang tahu gitu.
Itu kan sebenarnya nggak sehat juga, kepepet namanya.
Politik last minute itu mungkin bukan hanya monopoli Indonesia.
Dan itu sebenarnya mungkin juga terkait dengan taktik dan strategi dari masing masing partai.
Mungkin untuk mengukur kira-kira partai kompetitor itu siapa yang mau dimajukan.
Kalau saya majukan ini kira-kira bisa mengimbangi dia enggak gitu.
Jadi memang ada tunggu menunggu dan menurut saya sih itu biasa saja sebagai bagian dari taktik dan strategi masing masing partai.
Waktu kita tidak banyak ternyata.
Saya pikir kita berbincang baru sebagian topik, tapi produser saya mengatakan waktunya tinggal sedikit.
Tapi beginilah, Anda sekarang masih ada di Partai Demokrat.
Anda katakan tadi Partai Demokrat rasanya bergerak ke titik tertentu.
Anda tidak sebutkan AHY, saya sebutkan titik tertentu itu AHY.
Nah, pertanyaan saya kemudian, ada nggak komunikasi dengan elit Partai Demokrat?
Pak SBY misalnya atau Bang Hinca Panjaitan.

Ada hasilnya gitu, sudah berkeringat dan ada hasilnya bisa ditunjukkan.
Mungkin nggak, sudah nggak berkomunikasi terkait dengan ini?
Kalau Mas Vito buka statement-statement dari beberapa waktu yang lalu ya, petinggi Partai Demokrat menyebut ya bahwa ada kader-kader tertentu termasuk nama saya.
Jadi sebenarnya awareness itu ada. Itu ada.
Cuman masalahnya mau dieksekusi atau tidak.
Sampai sejauh ini Anda nggak yakin akan dieksekusi?
Bahwa Anda bisa menjadi kader yang diusung Demokrat sebagai apa pun di 2019.
Oke, saya harus tanyakan ini karena akan menjadi political incorrect kalau saya tidak tanyakan ini.
Melaksanakan tugas saya merepresentasi publik.
Anda baru-baru ini dipanggil ke KPK terkait dengan divestasi Newmont.
Dan itu nggak jelas ada uangnya di mana, 2, sekian triliun katanya.
Statement itu melawan akal sehat.
Dari mana siapa pun menurut saya di Indonesia yang sudah sangat transparan.
Apalagi NTB itu kan mendapatkan wajar tanpa pengecualian.
Sekarang sudah 7 kali berturut-turut.
Jangankan 2,6 triliun.
Satu sen pun kan harus dipertanggungjawabkan.
Ada audit BPK yang dilaksanakan setiap tahun.
BPKP juga ada.
Jadi statement itu menurut saya melawan akal sehat dan tidak benar.
Jadi saya pastikan bahwa.

Semuanya melalui prosedur yang sudah ditentukan.
Jadi perlu diingat bahwa yang memiliki saham itu bukan hanya provinsi.
Jadi provinsi itu bukan mayoritas.
Itu sebabnya ketika ada usulan untuk menjual saham.
Saya minta kajian independen.
Ini bagusnya dijual.
Karena kalau tidak akan semakin tidak baik.
Saya tanya kepada Sumbawa Barat dan Sumbawa.
Nah, keduanya setuju.
Saya mintakan persetujuan dari DPRD masing-masing.
Jadi setelah Bupati Sumbawa Barat, Bupati Sumbawa.
Dan DPRD-nya masing-masing tanda tangan.
Saya kirim ke DPRD provinsi.
Setelah DPRD provinsi tanda tangan.
Baru saya sebagai gubernur terakhir tanda tangan untuk proses penjualan.
Jadi semua proses penjualan itu dilaksanakan secara prosedural.
Dan substansinya pun insya Allah tidak merugikan daerah.
Uangnya otomatis masuk ke dalam rekening dari perusahaan daerah.
Nah, ke mana pemanfaatannya itu nanti dari para pemegang saham.
Ada gubernur, ada bupati Sumbawa Barat dan Sumbawa.
nah kemana pemanfaatannya itu nanti dari para pemegang saham

Semuanya kita masuk.
Masukkan ke APBD masing-masing, ya selesai.
Bagaimana kalau dana penjualan saham ini kita pakai untuk memperkuat modal dari Bank NTB.
Bank daerah kita.
Nah, itu masih ada wacana.
Tapi intinya tidak ada satu rupiah pun transfer dari mitra kepada daerah itu.
Yang tidak keruan ujung pangkalnya.
Dan rekening data.
Nomor rekening dan semuanya itu.
Diaudit oleh BPK.
Ke depan barangkali harapan TGB untuk 2019.
Jadi wapres atau gimana nih?
Takdir Allah saja.
Kita jalani dengan baik.
Pilihan apa pun itu kepentingan bangsa, kepentingan umat, dan akal sehat.
Saya melihat bahwa beliau harus diberi kesempatan untuk menuntaskan apa-apa yang sedang beliau kerjakan sekarang.
Termasuk yang ada di NTB.
Pak TGB, terima kasih atas waktunya dan kesempatannya yang terbaik buat Anda.
Dan kita lihat 2019 TGB ada di mana dan menjalani lakon apa.
Sama-sama Mas Vito. Terima kasih banyak.
Sampai di sini perjumpaan kita di AFD Now malam ini.
Kita jumpa lagi minggu depan dengan topik dan narasumber yang berbeda.